Nah, ini karena Dinas Perhubungan DKI Jakarta menutup sementara Jalan Gatot Subroto di kawasan Gedung Smesco sejak Senin malam.
Penutupan jalan dilakukan karena sedang ada pembangunan proyek Light Rail Transit hingga tanggal 13 Oktober 2018.
Penutupan dimulai pada pukul 11 malam hingga pukul 5 pagi untuk penyesuaian jadwal pemasangan U-shape dan Pier LRT rute Cawang Dukuh yang berlangsung pada tengah malam.
Untuk kendaraan roda 4 yang akan menggunakan gate tol Tebet 1 dari arah Cawang dan Kalibata masih diperbolehkan untuk lewat dengan cara berbicara kepada petugas proyek yang sedang berjaga.
Awal penutupan sempat terjadi kemacetan cukup parah. Ini akibat kesalahpahaman yang terjadi ketika para pengendara melihat masih ada mobil yang bisa melintas ke jalan yang ditutup.
penutupan diperbolehkan karena sedang ada pembangunan proyek light rail transit hingga tanggal tiga belas oktober dua ribu delapan belas
penutupan diperbolehkan karena sedang ada pembangunan proyek light rail transit hingga tanggal tiga belas oktober dua ribu delapan belas